Pasti lancar dong, ya kan Sus, ya kan Mbak Andin? Pokoknya seru deh Miss Kiki.
Opal tadi jadi raksasa loh.
Gantiin guru yang gak bisa tampil.
Karena gula aku jatuh, terus kakinya sakit.
Ya, kasihan banget gurunya.
Untung aja ada papa.
Terus habis itu ceritanya gimana gimana?
Miss Kiki pengen denger semuanya diceritain.
Miss Kiki gak ikut.
Ya udah nanti ya, Miss.
Aku mandi sama ganti baju dulu.
Kan aku dari luar.
Mau mandi sama suster?
Ayo, Mbak, biar Askara Kiki gendong.
Mau mandi sama aku?
Sama mama aja deh.
Oke.
Mandi dulu ya.
Nanti cerita lagi ya sama Miss Kiki ya.
Jalan masuknya bisa mobil atau motor nggak?
Kalau udah sampai sana memang agak luas sih jalannya.
Enggak, Pak, nggak apa-apa.
Ini sikap kamu sudah sangat keterlaluan, Sa.
Kamu bisa ada di.
Di timnya Pak Habibie itu karena rekomendasi aku.
Tapi kalau sikap kamu terus-terusan seperti ini nggak bisa diandalkan.
Aku gak bisa terus-terusan backup kamu, Sa.
Saya udah berangkat pagi-pagi.
Tapi tiba-tiba Nino ngajak saya ketemuan.
Maaf, tapi kalau itu urusan pribadi saya nggak perlu tahu.
Tapi kalau itu urusan pekerjaan, ada apa Nino ketemu sama kamu, Sa?
Saya pure ketemu sama Nino itu untuk bicarakan bisnis.
Di mana saya belum selesai makan.
Dan ya saya nggak punya cash.
Dan kartu kredit saya ditolak.
Duh, kasihan juga sih Elsa.
Ini makanan pesanannya.
Ya, terima kasih. Tolong taruh di sini.
Oke, berarti tadi kamu belum makan.
Ini makanan untuk kamu dimakan ya.
Belum makan kan?
Ya, saya serius.
Setelah kamu selesai makan, baru kita bicara lagi.
Makanannya sudah sampai ya Om, Tante.
Sampai juga makanannya.
Mudah-mudahan Elsa suka.
Kok ini Jessica bilangnya om dan tante?
Alhamdulillah sudah sampai.
Tapi kok om tante?
Elsa lahap makannya, Jess.
Alhamdulillah kalau sudah sampai.
Tante.
Aduh, aku lupa.
Kenapa aku bilang om dan tante ya?
Kan om sama tante sama-sama gak boleh tahu.
Suara.

Aku.
aku tidak tahu mas
suara dari wiha
suara istrinya pak
rantakan banget sih rambutnya
sisir mana ya
Biar pakai kamar papa deh, Ma.
Yaudah kalau gitu mama ambil dulu sebentar ya.
Ini dia sisirnya.
Bukunya Mas Al nih.
Aku lihat nggak ya?
Tapi nanti Mas Al marah.
Lihat sebentar deh.
Pak Fauzi, dia adalah orang yang.
Mama, ambil susunya lama banget.
Ngapain sih Ma hampir lupa gitu?
Nah, sekarang kita nyisir di sini aja ya.
Ini berantakan banget sih.
Membaca surat-surat tadi, pasti Mas Al punya utang budi banget sama namanya Pak Fauzi itu.
Lalu apa yang mau dilakuin sama Mas Al ke istrinya ya?
Yang kalau dari ceritanya dan yang aku baca, usianya juga masih muda.
Tolong kerjasamanya panggil Ibu Sena.
Karena hutang kartu kredit ya sudah harus dilunasi.
Beneran, Mas, Mbak Shenina memang lagi nggak ada di rumah.
Sudah lama belum pulang, Mas.
Kamu mau tipu-tipu saya?
Saya sudah lama nyemplung di dunia ini.
Jadi jangan coba kamu tipu saya.
Ya Allah, bener, Mas.
Utang gue udah numpuk banget di bank.
Apa gue harus nyerah terus nelfon kakak?
Jangan dulu deh.
Gue yakin kalau nanti gue jadi BA-nya Maharatu.
Semua utang gue akan lunas.
Sekarang gue harus push Elsa dulu.
Jadi gitu Jess ceritanya.
Kebayangkan gimana pusingnya saya sekarang.
Ya kalau menurut aku sih.
Lebih baik kamu pulang ke rumah orang tua kamu.
Ya, apa yang mereka lakukan itu.

ya udah aku mau pulang
ya udah aku mau pulang